Selain Bharada Eliezer dan Brigadir Ricky Rizal,
Ada 6 perwira polisi terancam tamat karir kepolisiannya.
Akibat terlibat dalam rencana Ferdy Sambo.
Bersama Ferdy Sambo, enam perwira itu ditetapkan sebagai tersangka obstruction of justice.
Atut menghalang-halangi proses penyidikan pembunuhan terhadap Brigadir Yosua.
Mereka adalah Brigjen Hendra Kurniawan,
Kombes Agus Nurpatria.
Dan Kompol Cak Putranto.
Kompol Baikuni Wibowo dan Kompol Cakutranto dipecat secara tidak hormat.
Sedangkan 4 lainnya berpotensi terancam nasib serupa.
Pemberhentian tidak dengan hormat dari anggota kepolisian.
Telah diputuskan oleh sidang komisi.
Yang bersangkutan mengajukan banding juga.
Komisioner Komnas HAM Khairul Anam menyebut.
Ada dua kategori obstruction of justice yang dilakukan.
Pertama, pihak yang merancang skenario palsu.
Dan pihak yang menghilangkan barang bukti di TKP.
Adanya tindakan perusakan, pengambilan, dan atau penghilangan CCTV.
Dan atau dekoder di TKP dan di sekitar TKP.
Jadi ini untuk mengkonsolidasi TKP.
Pihak kepolisian menuturkan.
Para penyidik Bareskrim Polri sedang merampungkan berkas para pelaku obstruction of justice.
Sebelum diproses hukum pidana.
Tim Liputan CNN Indonesia.